Bukan, Ojak ditipu sama Bang Edi. Apa? Iya, bener. Ayo Kang Tisna, kita kasih tahu warga yang lain.
Orangnya pagi-pagi sekali sudah pergi.
Saya Yatna, orang yang namanya Edi ini sudah menipu saya.
Maaf bang, kalau boleh tahu abang ditipu bagaimana?
Ah, itu nggak penting.
Yang jelas, Edi ini sudah bawa kabur uang saya.
Ya kalau dihitung-hitung kamu masih beruntung, cuy.
Ah, itu juga.
Kalau Bang Patar nggak ganti nomor telepon gue.
Gue bisa dapat lebih banyak, John.
Itu berarti kamu belum beruntung.
Ah, lo ngemeng aja buruan tuh bikinin es satu.
Itu baru oke.
Jak, itu yang saya bawa ke sini.
Barusan dari rumahnya Bang Edi.
Temennya Bang Edi.
Bukan, dia barusan ditipu sama Bang Edi.
Edi yang lain kali.
Yang lain bagaimana?
Saya barusan nganter dia ke rumahnya Bang Edi.
Teleponnya nggak diangkat lagi.
Tuh kan, bener apa kata saya?
Buat saya aja.
Emak mau ngaji, Mak?
Iya, sengaja mampir ke sini mau nengokin elu.
Gak tahu kenapa 2 hari ini perasaan emak kagak enak.
Mungkin karena lu sama Ojak mau pergi ninggalin emak sendirian di sini kali ya.
Kata Bang Ojak, kalau perasaan kurang enak dikasih kecap sama mecin aja, Mak.
Maksudnya bukan seperti itu.
Kang Tisna, antar saya ke dalam ya.
Sebentar ya, Pak.
Ini cuy, mari Pak.
Mau ke mana cuy?
Bayar dulu es dawetnya dong, cuy.
Yang pesen kan ojak, berarti yang bayar es dawetnya ojak.
Ya Allah, mudah-mudahan yang tidak bayar es dawet aku diberikan hukuman yang setimpal.
Kalau nanti lo jadi pindah ke Cileungsi.
Lu kudu sering-sering nengok emak di sini ya.
Tati bakal sering-sering ke sini.
Nengokin emak.
Pak Sopian udah dengar?
Ojak ditipu sama orang yang mau jual rumahnya ke dia.
Pak Sopian mau ngejar penipunya.
Bukan, biar cepet sampai rumah aja.
Saya mau ngasih tahu istri saya tentang info ini.
Akhirnya lo sama laki lo bisa punya rumah sendiri.
Tati juga senang, Mak.
Gak ada yang nagih uang kontrakan lagi tiap bulannya.
Ya kagak seperti itu.
Emang yang nagih kontrakan tiap bulan kagak ada.
Tapi lu kudu bayar cicilan tiap bulan ke bank.
Yaudah, emak jalan dulu.
Belum salam sama Salim.
Kau mau mencelakakan kami?
Kabar genting apa?
Bukan, ojak ditipu sama Bang Edi.
Ayo Kang Tisna, kita kasih tahu warga yang lain.
Kesian banget ya.
Eh, lo gak usah teriak-teriak.
Orangnya nggak ada.
Pergi ke mana dia, Pak?
Mana gue tahu.
Waalaikumsalam. Ibu mau ke mana? Mau ke warung beli gula. Tunggu dulu, Bu. Bapak ada informasi terbaru.
Ceritakan kembali. Ke warung beli gulanya nanti saja, Pak.
Ceritanya Bang Ojak kena tipu itu lebih penting daripada sekedar gula buat kopi Bapak.
Ada apa ya?
Ada yang nelpon saya, kasih tahu.
Bapak yang punya kontrakan?
Oh enggak, Pak. Saya mau nyari orang yang nipu saya.
Namanya Edi, kontraknya di sini.
Iya Pak, makanya cepetan tolong bukain.
Saya mau lihat barang-barangnya masih ada apa enggak. Iya. Ya, silakan.
Barang-barangnya udah nggak ada, Pak.
Kebetulan ketemu emak di sini.
Emak udah denger kabar belum?
Kabar apa ya?
Wah, berarti emak bener-bener belum tahu.
Oh, seperti itu.
Kabar apa ya?
Katanya Pak Edi yang jual rumahnya ke Bang Ojak.
Bawa kabur duitnya Bang Ojak.
Maaf be, ojak lagi buru-buru.
Kan lagi ngojek, Mak. Kenapa emangnya?
Aduh, emak baru dapat kabar dari Bu Nur.
Yang rumahnya mau lo beli.
Bawa kabur duit DP lo.
Sampai jumpa.